Saatnya seperti biasa kami memberikan rekomendasi menu makan siang yang menggugah selera Anda.
Perpaduan gurihnya daging bebek dengan pedasnya aneka macam sambal adalah salah satunya.
Lalu apa saja menu bebek yang cocok untuk Anda nikmati siang ini?
Mungkin bersama rekan rekan atau orang tercinta Anda.
Koresponden kami, Sufiani Tanjung, punya informasinya dalam segmen Makan Yuk kali ini.
Dan informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Iqbal Kurniadi pamit, selamat siang.
Jangan lupa makan siang.
Jalanan makan siang saya hari ini diawali dengan menu bebek andalan dari Resto.
yang berada di kota kurnia
Kawasan Tebet, Jakarta Selatan.
Resto bebek ini menyediakan sejumlah varian masakan berbahan utama bebek dan bebek muda rica.
Yang dibanderol seharga Rp27.000.
Ini adalah salah satu menu yang menjadi favorit pengunjung.
Untuk melengkapi kecukupan gizi makan siang saya,
Saya pun memesan sayuran dan jus buah.
Atau tumisan sayur kangkung dan bunga pepaya.
Yang dijual per porsi Rp5.000 saja.
Sementara untuk jusnya saya pilih jus stamina seharga Rp20.000.
Untuk pilihan menu yang kedua, saya masih akan menjelajahi lebih lanjut resto bebek.
Yang ada di kawasan Tebet, Jakarta Selatan.
Berdiri sejak tahun 2014, resto ini mengklaim dirinya sebagai spesialis bumbu ijo.
Selain memberikan bumbu hijau dan nasi, paket bebek kremes seharga

Per porsi yang menjadi menu favorit pengunjung.
Juga disajikan dengan tiga macam sambal.
Sambal pencit atau sambal mentah mangga muda.
Sambal merah goreng dan sambal korek yang diletakkan di bawah bebek goreng.
Yang disajikan di atas ulekan.
Saya melengkapi pesanan saya dengan gorengan jamur penyet.
Sambal korek seharga Rp20.000.
Dan es Malio yang dibanderol Rp17.000.
Menu bebek ketiga makan siang saya.
Hari ini memang sangat berbeda dengan dua menu sebelumnya.
Karena berkuah santan, namun pastinya tetap sama-sama pedas.
Perpaduan rasa pedas dari kuah bersantan pada bebek kuah doer cukup menggugah selera.
Terbukti dari sehari resto yang buka di dalam mal.
Serta bersaing dengan sejumlah penjajah makanan lain ini.
Mampu menjual hingga 50 porsi bebek kuah doer dalam sehari.
Sepanjang siang ini saya mencoba 3 menu makanan berbahan utama.
Bebek membuat saya penasaran bagaimana dengan kandungan gizi makanan yang dikenal bisa memicu kolesterol ini.
Harus diingat satu, jangan terlalu sering.
Kedua, kulitnya tidak dimakan.
Syukur kalau bisa lemak-lemaknya tidak dimakan.
Ketiga, jangan makan bebek goreng.
Bebek apa? Seperti tadi, bebek ungkep, bebek dipanggang, itu akan lebih sehat.
Berikutnya, keempat, apa siasat kita?
Dimakan daging bebek dicampur dengan sayuran.
Atau makan sayur dulu atau makan buah dulu baru makan daging bebeknya.
Ternyata tidak perlu khawatir akan penyakit kolesterol jika menjadikan bebek sebagai menu makan siang.
Asalkan Anda ikuti anjuran cara sehat mengkonsumsi bebek.
Oleh dokter sekaligus menyesuaikannya.
Dengan kondisi kesehatan Anda secara pribadi.
Sufiani Tanjung, Windri Hawadis, Jakarta.